Indah dan cantik, seperti inilah wajah kota Surabaya saat ini.
Bunga tabebuya serentak bermekaran di hampir seluruh jalan protokol yang ada di Kota Pahlawan.
Mirip dengan bunga sakura, keberadaan bunga tabebuya ini membuat kota Surabaya seakan seperti kota-kota di Jepang.
Tahun ini pohon tabebuya sudah berbunga dua kali, yakni pada pertengahan tahun dan di bulan November.
Melalui Dinas Kebersihan dan Ruang Terbuka Hijau, Pemkot Surabaya menambah 500 pohon tabebuya tahun ini.
Pohon tabebuya sudah ditanam sejak 10 tahun terakhir.
Kini jumlah pohon tabebuya di Surabaya sekitar 7.000 pohon.
Keberadaan bunga tabebuya ini menarik perhatian warga untuk bersuah foto dan menjadi spot foto menarik bagi para penyuka fotografi.
Bunga tabebuya mekar dengan warna menarik selama sekitar satu minggu.
Setelah lebih dari seminggu, bunga tabebuya akan rontok dan kembali hijau.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.